Acara semakan kitab suci Al-Quran dan pengajian diadakan hari ini di rumah Erina Gudono.
Pengamanan kawasan rumah Erina Gudono di Dusun Purwosari, Kapanewon Mlati, Kabupaten Sleman juga mulai diperketat.
Segala persiapan di rumah Erina untuk menyambut prosesi pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono telah selesai dilakukan.
Tamu-tamu dari kalangan keluarga Erina Gudono mulai mendatangi rumah Erina pada Kamis pagi.
Sejumlah kursi dan panggung telah disiapkan untuk acara semakan Al-Quran dan pengajian yang akan dimulai pada pukul 12 siang nanti.
Pengamanan di sekitar lokasi acara pun telah diperketat.
Sejumlah aparat keamanan dari TNI, Polri melakukan sterilisasi jalan masuk ke rumah Erina.
Rencananya semakan Al-Quran dan pengajian hanya akan diikuti oleh warga sekitar dan keluarga Erina Gudono.
Untuk hari ini agenda adalah.
Doa dengan acara semaan pada jam 12 dan jam 13.30 nanti untuk agenda acara pengajian.
Jumlah tamu yang di Semaan ini sedikit, 30 orang saja, dan ini menjadi agenda intern keluarga.
Kemudian untuk di acara pengajian, ini jumlah tamu juga tidak banyak.
Hanya keluarga besar dan kerabat dekat saja, berikut tetangga sekitar 100 orang.
Tidak ada dine-in untuk acara di tempatnya.
Erina membagikan momen istimewa dalam acara pengajian hari ini.
Untuk acara semaan Al-Quran.
Erina mengenakan busana berwarna putih yang dirancang oleh Artkea.
Sementara di sore hari pada saat pengajian, Erina akan mengenakan busana rancangan Wiranti Kurnia Bright.
Meskipun acara hari ini berlangsung seharian.
Namun Erina tetap tampil cantik dan fresh.
Sambil menantikan hari pernikahannya.
Dalam minggu ini, Erina tengah menjalani prosesi pingitan.